Kalau Mas Randy sama Mbak Michelle.
Kiki permisi dulu ya, Mas.
Mending Kiki makan tempe tinggal dicomot.
Terus ketahuan kalau Kiki itu ART.
Terus mama kasih tahu Nina.
Enak kan steaknya?
Randy sama Kimberly ndak jadi putus.
Misi aku sudah berhasil.
Google.
Terima kasih atas kunjungannya.
Kok aku kepikiran terus ya?
Al.
Apa jangan-jangan mereka ribut lagi?
Lagi.
Mbak Andin gak boleh tahu siapa Al.
Gue gak mau.
Kalau rumah tangga gue.
Juga terbawa-bawa masalah mereka.
Mending gue siapin makan malam deh.
Gue harus bersikap lebih baik lagi.
Karena cuma mereka.
Keberlangsungan rumah tangga gue.
Sama kamu di kantornya Aldebaran.
Elsa ke kantor Aldebaran.
Kamu ngapain sih cari masalah sama Al?
Mama udah bilang berkali-kali.
Jangan cari masalah lagi sama Aldebaran.
Elsa lagi di luar kamar.
Elsa ketemu dengan Aldebaran.
Apa ada yang Elsa sembunyikan?
Ki.
Langsung pulang aja ya.
Lagian saya juga harus balik lagi ke kantor.
Ya udah kalau gitu, Mas.
Mas.
Makasih banyak ya.
Karena.
Berkat Mas Randy sama mamanya Mas Randy.
Kiki bisa makan di restoran, makan steak.
Kiki sadar diri kok, Mas.
Kalau Kiki cuma asisten rumah tangga.
Tapi Kiki senang banget.
Memperlakukan Kiki dengan baik.
Kalau Mas Randy sama Mbak Michelle.
Kiki permisi dulu ya, Mas.
Kok Kiki sebut-sebut Michelle ya?
Permisi, ini ayam gorengnya.
Wah, kamu masak ayam goreng, Mirna?
Iya, Bu Bos.
Pantes aja tadi Rena makannya lahap sekali.
Kamu makannya telur setengah matang aja.
Biar besok kuat kalau latihan.
Tolong buatin telur setengah matang buat Andin ya.
Andin biar makan telur setengah matang aja.
Terima kasih.
Kamu tuh jangan berlebihan kayak gini.
Lagi pula belajar bela diri itu kan gak gampang.
Ya, tapi Andin harus bisa, Ma.
Andin harus bisa jaga dirinya dia sendiri.
Jangan bergantung terus sama orang lain.
Kenapa sih Mas Al kekeh banget suruh aku latihan bela diri?
Kayak dia mau pergi jauh deh.

Padahal mama lihat kalau kalian tuh saling mencintai.
Tapi kenapa sih harus ada kebohongan di rumah tangga kalian berdua?
Oh, itu ngewarnain sayang namanya.
Ih, pinter banget sih.
Mama temenin ya.
Ini mama mau baca buku.
Buku apa, Mah?
Anak mama udah bisa ngeca.
Udah tau bahasa Inggris juga.
Ya ampun, anak mama pinter banget sih.
Iya dong, Ma.
Itu kan tulisan di makam.
Tulisan di makam.
Yuk, udah malem.